Sementara itu, rumah pribadi Bupati Labuhan Batu, Panagonal Harahap yang berada di Jalan Pelajar Timur, Kecamatan Medan Kota digeledah penyidik KPK.
Tujuh penyidik KPK menyambangi rumah tersangka kasus korupsi tersebut diduga untuk mencari tambahan barang bukti kasus korupsi yang menjeratnya.
Kediaman pribadi Bupati Labuhan Batu, Pangonal Harahap di Jalan Pelajar Timur Medan, Sumatera Utara, Sabtu siang didatangi penyidik KPK.
Saat penyidik tiba di kediaman Bupati Labuhan Batu, tidak ada seorang pun yang tinggal di rumah besar tersebut.
Lantaran rumah kosong dan pagar digembok dengan disaksikan kepala lingkungan setempat, akhirnya penyidik KPK membongkar paksa gembok pagar.
Masuk TV.